Saat ini kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Ketua DPW PAN Jawa Barat, Desy Ratnasari.
Yang sempat bertemu dengan keluarga Ridwan Kamil saat takziah.
Selamat malam, Teh Desi.
Selamat malam, Mbak Saza.
Teh Desi, mendengar kabar jenazah Eril telah ditemukan, ada yang ingin disampaikan oleh Teh Desi?
Tentunya saya ingin menyampaikan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya.
Dan saya yakin pada saat kemarin bertemu dengan Pak RK.
Beliau menyampaikan ada harapan kalau ada sosok ataupun sesuatu yang bisa dilihat dari sang putra itu tentu melegakan.
Dan saya yakin ini adalah harapan semua orang tua.
Tentunya ini adalah sebuah akhir perjalanan harapan yang Allah berikan sebagai sebuah jawaban.
Bagi penutup keinginan orang tua untuk bisa memeluk anaknya yang terakhir kali.
Dan itu Allah kabulkan doanya Pak RK, doanya Teh Cinta gitu ya.
Untuk bisa bertemu terakhir kalinya dengan putra tercinta.
Walaupun pada saat kami bertemu, Pak RK sempat menyampaikan bahwa.
Kami sudah ikhlas bahwa putra kami lahir di Amerika, dipanggil Allah.
Balikan bertemu dengan Allah itu adalah pada saat di dunianya Allah yang paling indah, yaitu di Swiss.
Karena menurut Pak RK, kota di seluruh dunia yang pernah beliau kunjungi yang paling indah adalah Swiss.
Jadi dia tuh sudah ikhlas sesungguhnya untuk bisa melepas anak.
Walaupun ada setitik harapan dalam hatinya.
Semoga Allah kabulkan gitu.
Kita bisa bertemu, andaikan anak saya ada yang ditolongin orang.
Mana, kesangkut di mana, ditolongin, tapi kemudian tidak ada apa ya katanya fasilitas untuk menolongnya, lalu kemudian meninggal.
Tapi ada yang kelihatan gitu.
Harapannya sih seperti itu pada saat kami mendengarkan harapan-harapannya beliau.
Dan Pak RK itu punya momen di mana jam 11 malam sampai subuh.
itu adalah momen beliau dan saya
Beliau dengan istrinya berkabung untuk menangis, memohon doa kepada Allah terkait dengan apa pun yang terbaik.
Alhamdulillah Allah, Allah, alhamdulillah, Allah, alhamdulillah, alhamdulillah dalam kondisi.
Alhamdulillah ala kulli hal ya, dalam kondisi yang barangkali tidak menyenangkan, sedih, berkabung.
Tapi inilah solusi terbaik yang Allah berikan untuk keluarga.
Dan paling tidak Pak RK dan juga Teh Atalia bisa memeluk anaknya untuk yang terakhir.
Insya Allah akhirnya sudah ada lah gitu ya.
Jawaban yang terbaik.
Teh Desi, kita ketahui masyarakat Indonesia semuanya melihat bagaimana ketegaran dan juga ketabahan Ridwan Kamil, istrinya, dan seluruh keluarganya melalui media massa dan sosial media.
Bahkan mereka dengan tegas, dengan tegar dan tabah selalu menyampaikan perkembangan proses pencarian anak putra pertamanya.
Namun saat Teh Desi bertemu langsung pada saat takziah dengan keluarga Ridwan Kamil, apa yang Teh Desi lihat?
Apa yang bisa Teh Desi tangkap dari keluarga dalam menghadapi musibah ini, Teh Desi?
Ketegaran dan senyuman beliau tampakkan karena beliau adalah pemimpin.
Tentu beliau juga harus siap dalam kondisi apa pun bekerja, ujian yang Allah berikan untuk kondisi keluarga.
Tapi beliau tetap harus menjalankan tugas-tugasnya sebagai pemimpin. Begitu juga Ibu Teh Cinta ya, Bu Atalia.
Namun tidak bisa dibohongi adalah bibir bisa tersenyum, namun cahaya sorot mata penuh dengan kesedihan.
Itu tidak bisa dibohongi.
Menurut saya putra angkatnya beliau yang kecil ya.
Aka itu bisa menjadi pengobat rindu.
Kepada Eril ya, atas kehilangan Eril.
Makanya waktu kami pulang pamit, itu anak yang kecil itu ya, itu digendong terus.
Ini mungkin katanya hikmahnya Allah berikan putra kami yang lain untuk bisa kami besarkan.
Sebagai pengobat rindu kami kepada Eril, kurang lebih seperti itu.
Kesedihan nggak bisa dibohongin, tapi tegar itu tidak bisa.
Dibantahlah juara melakukan kerja pada kondisi sedang berkabung.
Menurut saya ini adalah sosok pemimpin yang betul-betul tetap tegar dalam kondisi apa pun ya.
Allah kasih ujian kekuasaan di mana dia punya kekuasaan di Jawa Barat.
Tapi tidak bisa melakukan apa pun di negara orang lain.
Itu mungkin itu adalah ujian terberat menurut saya sebagai seorang pemimpin.
Karena itu yang berulang kali dia katakan, di sini mungkin saya punya power.
Tapi di Swiss saya powerless.
Beliau menyampaikan hal itu pada saat kami bertakziah.
Baik, Teh Desi, itu artinya tanggung jawab dan juga dedikasi RK sebagai pemimpin ini tidak dapat diragukan kembali.
Namun Teh Desi, Namun Teh Desi, dari informasi terakhir yang Teh Desi dapatkan saat bertemu dengan pihak keluarga maupun kerabat lainnya, Alhamdulillah, alhamdulillah.
Apakah Teh Desi mengetahui bagaimana rencana pengembalian jenazah?
Jenazah almarhum Emeril ke Indonesia?
Saya pikir terakhir kami bertemu itu kan tanggal 7 ya, belum ada kabar terupdate gitu lah dari Swiss.
Tapi yang kami dapatkan adalah bahwa masih menunggu kabar sampai 3 minggu sesuai SOP.
Apa ya, ibaratnya kayak mungkin tim SAR-nya ataupun tim kepolisian di sana.
Untuk bisa menemukan.
Nah, itu belum ada kabar terakhir.
Dapat kabar itu adalah bahwa ya kami sedang menunggu kabar terbaru dari Swiss.
Tapi dengan adanya kabar ini tentu Keluarga akan bersiap-siap untuk pergi ya gitu. akan langsung dilakukan.
Ataupun menjemput, saya kurang tahu seperti apa rencana penjemputannya.
Yang saya tahu terakhir juga katanya Kang Emil dapat juga apa namanya cuti.
Cuti untuk kembali mengurus apa.
Urusan-urusan pribadinya terkait dengan meninggal putranya ini.
Menurut saya itu satu kebijakan yang memang harus dilakukan oleh pemerintah Indonesia ya, khususnya Kemendagri.
Ya, baik, terima kasih Desi Ratnasari.
Teh Desi telah bergabung dengan CNN Indonesia Breaking News pada malam hari ini.
Sama-sama, terima kasih. Selamat malam.